Hari jelang Lebaran, pemudik mulai memadati Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Angkasa Pura II memperkirakan ada 3,6 juta penumpang yang akan melalui Bandara Soetta selama musim mudik tahun ini.
Pemerintah menetapkan cuti bersama dimulai Senin 11 Juni.
Sehingga lonjakan jumlah pemudik diperkirakan akan mulai terjadi Sabtu esok.
Bandara Soekarno-Hatta menyiapkan 3.500 penerbangan tambahan agar dapat mengakomodasi permintaan yang meningkat.
Mayoritas pemudik yang memilih berangkat hari ini adalah mahasiswa, ibu rumah tangga, dan pekerja yang sengaja mengambil cuti tambahan.
Sementara arus mudik di Terminal Kampung Rambutan belum menunjukkan peningkatan jumlah pemudik. Mayoritas bus-bus yang berangkat adalah bus dengan tujuan daerah Jawa Barat.
Sementara bus-bus jurusan Jawa Tengah dan Jawa Timur belum terlalu banyak. Untuk tujuan Sumatera masih didominasi ke daerah Lahat Lampung. Para pemudik yang berangkat hari ini pun tak perlu antre di loket untuk mendapatkan.
bandara soekarno hatta menetapkan cuti tambahan